Informasi berikutnya, jelang sidang perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU.
Mahkamah Konstitusi akan menggelar rapat menentukan posisi Hakim Konstitusi Anwar Usman.
Ketua MK Suhartoyo menyebut hingga hari ini sudah ada dua perkara PHPU yang didaftarkan ke lembaganya.
Yakni pertama adalah PHPU terkait dengan pemilihan presiden dan satu lagi PHPU terkait pemilihan legislatif.
MK telah menunjuk tiga hakim konstitusi, yakni Suhartoyo, Saldi Isra, dan Arief Hidayat sebagai ketua panel sidang PHPU pemilihan legislatif.
Sementara mengenai posisi hakim konstitusi Anwar Usman yang sebelumnya sempat disangsi oleh Majelis Kehormatan MK atau MKMK.
Akan dirapatkan terlebih dahulu dalam rapat hakim.
Kan kita punya 9 hakim, nanti bisa menjadi.
Ya, nanti tentunya kan akan dirapatkan hakim dikaitkan dengan putusan MKMK juga.
Jadi sikap pastinya nanti menjelang persidangan.